Inilah ya yang saya suka di Good Morning. Jadi kita bisa memberikan ide-ide di hari Minggu bersama anggota keluarga.
Bener, sambil kita nyicipin pertama dulu.
Iya, kita coba dulu ya sebelum nanti di rumah.
Tadi kita akan masak ini namanya bakwan, bakwan kentang sayur.
Bahannya simple banget semuanya, gampang banget untuk Anda dapatkan.
Yang pertama pastinya Anda membutuhkan kentang ya, jadi kentang.
Kentang, tapi kentangnya dipotong tipis-tipis.
Kentangnya tuh ya setengah senti lah ya.
Kurang lebih sekitar setengah senti. Kemudian habis itu kentangnya jangan lupa direbus. Ya.
Direbus terlebih dahulu. Nah, setelah direbus, sebelum direbus dulu deh.
Sebelum direbus, coba kentangnya dilubangin dulu di tengahnya.
Inilah gunanya laki-laki karena tenaganya lebih besar.
Jadi dilubangin apa tengahnya.
Seperti dibikin donat gitu ya.
Betul. Kemudian langsung direbus kurang lebih sekitar 5 menit.
5 menit, tapi jangan sampai terlalu lembek sekali ya, karena nanti akan digoreng.
Nah, untuk toppingnya kita membutuhkan ada wortel, kemudian ada brokoli dan juga ada kentang.
Semuanya direbus. Semuanya direbus ya, semuanya direbus.
Kemudian dicacah, dicacah tipis-tipis banget, dicacah tipis-tipis sampai nanti hasilnya akan seperti ini.
Jadi memang tipis banget, setipis mungkin karena itu untuk isian toppingnya.
Nah, untuk bumbunya hanya membutuhkan garam dan juga lada.
Garam, lada, dan ada satu butir telur.
Oke, langsung aja sambil Alfian buletin tengah-tengahnya.
Jadi pertama-tama telurnya kita kocok dulu.
Jadi memang ini gampang banget dan anak-anak sih pastinya suka.
Oh iya, kalau misalnya Anda mungkin nggak mau kentang, ini juga bisa diganti dengan yang lain.
Bisa diganti lain. Seperti Misalnya wortel.
Benar, cuman kalau wortel kita pilih wortelnya agak besar ya.
Kan ada tuh wortel yang ukuran super yang gede-gede.
Nah, itu bisa. Kayak wortel import ya, bukan wortel lokal atau yang berasal Benar, benar. Lokal.
Gitu. Jadi wortelnya wortel yang ukuran memang besar.
Karena untuk tengahnya untuk nanti dibolongin.
Atau kalau misalnya wortel mau diganti juga mungkin bisa dengan onion, apa bawang bombay.
Jadi ini gampang banget, terserah selera Anda, oke?
Habis itu terus?
Oke, ini udah selesai.
Sudah selesai telurnya dikocok, kemudian kita masukkan apa namanya, wortel.
Wortel yang sudah direbus tadi ya.
Wortel yang sudah direbus. Oke, secukupnya aja.
Kemudian brokolinya juga yang sudah direbus tadi.
Sehat ya.
Dan warnanya juga cantik ya.
Ada kuning, ada apa namanya hijau.
Kemudian kentangnya juga tadi.
Jadi potongan kentang yang ini tadi direbus, kita halus, jangan dibuang, dihaluskan aja.
Akhirnya jadi nanti buat isian itu tadi.
Jangan lupa garam sama mericanya.
Segini cukup kan?
Jadi anak-anak sih pasti suka, untuknya terutama ya, untuk anak-anak yang mungkin susah banget makan sayur.
Oh iya, karena anak-anak kan paling susah makan sayur.
Anak-anak tuh susah banget makan sayur, jadi memang orang tuanya khususnya ibunya harus putar otak banget.
Kira-kira makanan atau jenis hidangan apa nih supaya anak kita bisa makan sayur?
Oke, udah cukup.
Langkah selanjutnya adalah?
Langkah selanjutnya adalah ini minyaknya sudah dipanaskan.
Minyaknya sudah dipanaskan.
Kemudian tadi kentang yang sudah dibolongin dan juga sudah direbus, kita langsung masukkan ke minyaknya.
Coba kita tes dulu.
Oh, sudah panas.
Toppingnya, isiannya langsung kita taruh di
Enak banget sih.
Ya buat cemil-cemilan sih.
Namanya ini ya, telur tuh ya, kalau digoreng tuh aromanya udah deh.
Paling nggak pernah salah deh.
Jadi kita tinggal tunggu aja sampai dia kecoklatan.
Sampai dia kecoklatan.
Nanti sampai.
sampai dia kecoklatan
sampai apa namanya
Terus kemudian kita balik.
Nah, sambil nunggu ini nanti hasilnya seperti apa, yang jelas jangan ke mana-mana.
Karena nanti akan kita akan tunjukkan hasilnya seperti apa.
Karenanya tetap di Good Morning. Udah harum banget ya. Udah jadi tuh. Udah.
Cincang atau jamur. Wah, itu tambah enak lagi nih. Ya kan? Terus ada apa, keju parut di atasnya ditaburin. Nah, ini tadi hiasannya kita.
Kasih garnisnya, kita kasih ini ya, kita kasih parsley cincang gitu ya. Ih, coba Alfian cicipin. Kita cicipin ya.
Karya cipta dari Tiffany Raitama.
Emang telur tuh nggak pernah salah sih. Enak banget untuk jadi camilan-camilan. Ya nggak? Gimana tuh? Aduh, panas ya? Waduh, krenyes.
Karena telur tuh diolah apa pun pasti hasilnya pasti enak gitu ya. Nah, bagi Anda yang mungkin baru bergabung.
Ingatkan kembali bahan dan juga resepnya.
Nah, bahan-bahannya ini bisa ditonton.
Yaitu kita butuh yang namanya, karena kita bikin bakwan kentang apa? Sayur. Kentang sayur gitu.
Bakwan kentang sayur.
Nah, ini bahan-bahannya ada kentang, kemudian wortel, brokoli, garam, kemudian lada putih secukupnya, satu butir telur dan juga minyak goreng.
Oke, dan cara memasaknya?
Ini dia.
Kupas kentang, cuci sampai bersih, iris tipis, kemudian dilubangi bagian tengahnya.
Kemudian direbus atau dikukus.
Lalu untuk isiannya toppingnya brokoli, wortel, kentang yang udah direbus dengan air mendidih.
Kemudian diparut atau mungkin dicacah gitu ya, dicincang.
Lalu masukkan dicampur dengan kocokan 1 butir telur.
Lalu kentangnya dimasukkan ke dalam.
Wajan yang memang sudah matang, sudah panas.
Lalu di bagian tengahnya itu yang tadi sudah dibolongi dimasukkan toppingnya.
Gampang sekali, saudara-saudara.
Kalau sudah kuning keemasan baru kemudian kita angkat dan kita sajikan.
Enak loh. Bisa pakai cocolannya pakai saus tomat atau saus cabai
Mungkin ditambahin apa keju, apa dry chili.
Dry chili juga boleh atau dikasih keju cheddar parut juga oke ya.
Itu kan lebih enak lagi.